Bersama anak cucu kita. Dan kelak nama Sangkuriang dan Dayang Sumbi akan dikenang di mana-mana. Kamu tidak bisa hanya menunggu di sini, Sumbi. Kamu harus melihat pekerjaan anakmu. Aku nggak yakin. Nggak mungkin. Nggak mungkin Sangkuriang.

Sumbi itu adalah ibumu. Dia ibu kandungmu yang melahirkanmu. Ah, bohong, Teh. Bilang aja dia menolak aku. Karena aku gak sengaja membunuh suaminya. Mana mungkin.
Seumur aku dengan aku. Suruh Sumi keluar. Nggak bisa, dia sedang sakit. Aku harus masuk. Jangan. Lebih baik kamu temui dia di pantai besok. Ah, nggak bisa. Bagus, sekarang pulanglah. Dengarkan aku. Dayang.
Sumbi sedang sakit. Dia tidak bisa menemuimu. Dia sedang syok. Teh! Teteh! Hah, teteh! Hah. Sangkuriang, sebenarnya aku adalah ibu kandung kamu.
Sumi, kenapa kamu mau menipu aku? Bilang aja kamu nggak mau menikah sama aku. Jangan cari alasan yang nggak masuk akal. Sangkuriang, aku berani.
Bersumpah demi Tuhan, kamu adalah anak kandungku. Dan aku adalah ibu kandungmu, Dayang Sumbi. Sedangkan ayahmu bernama Layung Wangi yang kamu bunuh seminggu yang lalu. Bohong! Kamu cantik-cantik pintar berbohong ya,
Kalau kamu nggak percaya, ada bekas luka kan di kepala kamu. Dan coba lihat di punggung kiri kamu. Ada tanda lahir kamu. Ini buktinya. Benar kamu adalah anakku Sangkuriang. Sudah 18 tahun kamu menghilang. Aku yang memukul kepala kamu. Dan sepertinya kamu hanya
Ketika kamu main di sungai. Mana mungkin aku anakmu, sedangkan kamu umurnya
Sama sama aku. Ini nggak masuk akal. Kamu bohong sama aku. Itu adalah anugerah dari Tuhan. Dia memberikan aku tetap awet muda. Aku
Percaya. Pokoknya kamu harus menikah sama aku. Titik. Nggak bisa, Sangkuriang. Aku adalah ibu kamu. Kita akan dikutuk oleh Tuhan kalau kita
Sampai menikah. Aku nggak peduli, walaupun kamu itu ibuku. Aku mencintai kamu, Sumbi. Aku ingin menikah.

sampai jumpa di video selanjutnya
Memaksaku untuk menikahinya. Tuhan, tolonglah aku. Tolong berikan aku jalan keluar, Tuhan. Aku nggak tahu apa yang harus aku lakukan lagi. Sumi istriku, janganlah engkau bersedih. Kau memang tidak boleh menikah dengan Sangkuriang, karena dia itu adalah anakmu. Ajukan beberapa
Syarat untuk dia penuhi, Sumi. Apa syaratnya, Kang? Aku harus bagaimana? Kembalilah kau pada Sangkuriang, ajaklah dia pulang. Jika dia tetap keras ingin menikahimu, ajukan dia syarat yang akan
Sebagai ibu dan anak, ya? Enggak. Kita akan pulang sebagai suami dan istri. Kenapa sih kamu selalu saja menyusahkan hati aku? Baiklah. Kalau kamu ingin menikahiku, tapi ada syaratnya. Katakan, aku nggak sabar untuk memenuhinya. Aku punya dua syarat. Kalau kamu
Syaratnya? Yang pertama, kamu harus membendung Sungai Citarum dalam waktu semalam. Aku sanggup. Dan yang kedua,
Kamu juga harus membuat kapal yang sangat besar buat rumah kita.
Dan kita pakai berlayar keliling dunia.
Dan aku yakin.
Orang-orang tidak akan pernah menerima pernikahan kita.
Jadi mau nggak mau,
Kita harus selalu berpindah tempat.
Dan kamu harus menyiapkan semua itu dalam waktu satu malam.
Permintaan kamu benar-benar berat.
Dan aku akan memenuhinya.
Aku membutuhkanmu, Guriang.
Ada apa, Tuan Sangkuriang?
Aku punya pekerjaan besar.
Malam ini juga.
Aku harus membendung Sungai Citarum.
Tiba. Serta.
Membuat perahu besar.
Bantu aku, Guria.
Kerahkan anak buahmu.
Untuk membendung sungai itu.
Waktunya hanya satu malam.
Sungguh repot iya, Tuan Guriang.
Akan aku kerahkan semua pasukanku.
Segera kerahkan pasukan dan rakyatku.
Untuk membendung Sungai Citarum.
Angkat batu-batu dan kayu juga.
Siap, Tuan Guriang.
Hamba akan mengerahkan seluruh prajurit.
Dan seluruh rakyat kita.
untuk membendung sungai citarum
Iblis pun akan aku serahkan.
Untuk membantu tuanku, Tuan Sangkuriang.
Kami siap, Tuan.
Aku akan tetap menikahi kamu.
Kalau kapal ini selesai.
Kita akan berlayar bersama anak cucu kita.
Dan kelak nama Sangkuriang dan Dayang Sumbi.
Akan dikenang di mana-mana.
Kamu tidak bisa hanya menunggu di sini, Sumbi.
Kamu harus melihat pekerjaan anakmu.
Mengerjakan pekerjaan itu.
Perjalanan hidup telah mengajarkan banyak hal.
Kamu harus menggagalkan usahanya, Sumi.
Aku nggak tega, Mira.
Aku nggak pernah tega untuk menyakitinya.
Selama 18 tahun dia terlunta-lunta.
Tidak mendapatkan kasih sayang ibunya.
Apalagi mengenal ayahnya.
Kamu jangan lemah.
Kamu bisa kok menggagalkannya.
Aku sendiri pun tidak yakin dia bisa membendung Sungai Citarum.
Kita harus segera melihatnya.
Hei, ayo cepat kerja.
Hei, jangan diam saja.
Waktu kita terbatas.
Kita harus membendung sungai itu.
Sepertinya pekerjaannya sudah separuh jalan.
Apa mungkin besok akan selesai?
Jika kamu tidak hentikan, akan selesai.
Kita harus mencari cara untuk menggagalkannya.
Tapi itu berarti curang.
Aku tidak mau mengkhianati anakku sendiri.
Sumbi, sekarang ini jangan main perasaanmu.
Kamu harus bisa menggagalkannya.

kamu harus bisa menggagalkannya
jangan basket basket morgan
Itu dia di sebelah sana.

Lihat itu. Anakku sedang membuat perahu yang sangat besar.
Sebesar rumah. Sudah hampir selesai.
Sumbi, anakku itu luar biasa ya. Selain tampan, dia juga terampil.
Mira, aku ingin sekali memeluknya.
Seandainya aku bisa merengkuhnya.
Sumbi, dekati dia, ajak bicara. Mudah-mudahan dia luluh hatinya.
Ceritakan tentang kakek dan ayahnya.
Sebentar lagi kapal ini akan selesai dan kita akan langsung menikah.
Enggak, kita nggak akan pernah menikah.
Bendungan dan perahu kamu tidak akan pernah selesai.
Waktu kamu masih kecil, kamu hidup bersama ibu.
Tapi aku akan tetap menikahi kamu.